Hadi Mulyono. Acara Millennial Talk Show bertema Creativity, Innovation, dan juga Entrepreneurship diadakan di Auditorium Kementerian PUPR Jakarta.
Dalam rangka Hari Bakti Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat ke-70.
Selain itu hadir generasi milenial yang berprestasi dan menginspirasi kaum muda lainnya.
Seperti Putri Tanjung, staf khusus presiden dan juga seorang entrepreneur yang sukses.
Serta CEO startup.
Putri akan membagikan pengalamannya tentang peran milenial dalam memberikan kontribusi bangsa.
Khususnya di bidang bangunan infrastruktur.
Produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka berada di gedung auditorium Kementerian PUPR.
Ya, selamat siang Maggie dan juga Daniar.
Hari ini ada yang berbeda pagi hari ini di Auditorium Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Umum dan Pekerjaan.
Di sini karena banyak sekali para teman-teman milenials PUPR yang hadir karena memang hari ini hari yang spesial karena
Bisa dilihat di sebelah kiri saya penuh dengan teman-teman generasi millennials dan juga di sebelah kanan saya teman-teman millennials dari PUPR.
Dan saya tidak lengkap nih kayaknya kalau tidak menyapa teman-teman millennials dari PUPR.
Halo, selamat pagi milenial.
Kurang semangat ya, yang di atas juga ya, lebih semangat lagi ya.
Siap membangun negeri.
Daniar, bisa dirasakan memang keseruannya itu sudah dirasakan dari pagi tadi.
Dan memang semangat mereka untuk menantikan talk show ini yang sangat menarik.
Karena hari ini selain ada paparan dari Pak Menteri yaitu Basuki Hadimuljono,
Juga ada sosok generasi yang spesial, yaitu ada Putri Tanjung.
Yang di sini akan memberikan paparan atau diskusi dan berbagi pengalamannya.
Terkait generasi milenials dan memberikan kontribusinya terhadap bangsa dan negara.
Khususnya di bidang Kementerian PUPR.
Dan saya akan mengajak Anda untuk langsung berbincang dengan Menteri PUPR.
Selamat pagi Bapak Basuki Hadimuljono.
Ya Pak, ini menarik sekali acaranya.
Talk show-nya talk show milenial, terus juga temanya creativity, innovation, dan juga entrepreneurship.
Hari ini seperti apa nih Pak? Pencapaian 5 tahun kemarin apa saja yang sudah dicapai Pak?
Wah, ini saya surprise ada live report ini.
Karena acara ini adalah dalam rangka Hari Bakti PU ke-74.
Kebetulan kemarin kami bersama dengan Mbak Tanjung, Mbak Putri ke Subang.
Saya minta, kebetulan ini Hari Bakti PU, saya minta Mbak Putri bisa memberikan pencerahan tentang bidangnya beliau.
Saya kira cocok dengan apa yang dicita-citakan oleh kita semua untuk menghadapi masa depan kita.
selama lima tahun dua periode sebelumnya nih pak ya apa saja nih pak pencapaian sudah dicapai oleh kementerian

Ya, saya kira kalau di Kementerian PUPR.
Kita ditugasi untuk transportasi, connectivity, untuk ketahanan air, dan untuk perumahan.
Banyak yang sudah kita capai, tapi ada beberapa yang memang belum tercapai.
Masuk di sini adalah penyediaan air minum, kemudian penyediaan sanitasi, dan perumahan.
Ini masih harus kerja keras untuk 5 tahun ke depan.
Yang lainnya saya kira bisa kita capai.
Lalu Pak, ini peran milenials Pak saat ini untuk khususnya untuk Kementerian PUPR.
Seperti apa sih Pak pentingnya peran millennials?
Saya kira dalam era digitalisasi, disrupsi ini.
Saya bertanggung jawab menyiapkan SDM kita ke depan.
Untuk bisa melanjutkan amanah yang diberikan pada PUPR.
Ke depan ini 2-3 tahun, PU ini kepunyaan generasi muda ini.
Kami sudah akan mengundurkan diri atau pensiun, ya kan?
Selanjutnya pasti anak-anak muda kita yang saya yakin mereka lebih pintar dari kami-kami.
Memang potensinya cukup besar ya Pak di milenials ini ya Pak ya?
Terima kasih Pak, nanti kita akan saksikan bareng-bareng talk show-nya.
Terima kasih atas waktunya.
Selain Pak Basuki Hadimuljono, saya juga akan mengajak Anda, pemirsa seluruh Indonesia,
Untuk berbincang langsung dengan salah satu idola saya juga nih, sosok muda, cantik, berprestasi.
Halo Mbak, boleh mohon berdiri.
Putri Tanjung yang saat ini juga menjabat sebagai staf khusus Presiden.
Nah ini Mbak Putri kan masih muda, mungkin bisa dikatakan paling muda sebagai staf khusus Presiden 23 tahun begitu.
Lalu Mbak juga selalu mengatakan ada tiga hal, creativity, innovation, dan juga entrepreneurship.
Lalu apa pentingnya ketiga hal tersebut untuk generasi milenial, khususnya nih untuk bisa berperan di Kementerian PUPR?
Oke, jadi senang banget pagi ini saya dikasih kesempatan untuk bisa bicara di sini untuk share pengalaman saya juga.
Sebenarnya yang paling penting tuh bukan hanya tiga hal itu sih.
Yang paling penting itu sebenarnya adalah entrepreneurship mindset, innovation, creativity, dan jangan lupa collaboration.
Karena di era yang seperti sekarang tuh kolaborasi itu menjadi hal yang sangat penting.
Jadi hari ini senang banget bisa bicara di sini. Jadi nanti mungkin bisa ada cuplikan-cuplikannya juga yang bisa dilihat.
Lalu gimana nih Mbak caranya bisa mengeluarkan virus-virus millennials yang mumpuni seperti contohnya seperti Mbak Putri sendiri?
Hari ini akan di-share tips and tricks-nya dan juga akan share lebih ke data sih, ke research and data yang udah kita kumpulkan gitu.
Boleh sedikit tipsnya untuk para generasi millennials?
Intinya kalau dari saya sendiri sebagai pengusaha, semua itu butuh proses ya, nggak ada yang instan.
Dan kita karena era sekarang udah semakin berubahnya cepet banget di era digital ini.
Terima kasih, Mbak Putri Tunjung.
Nantikan talkshow yang seru ini ya.
Ya, Daniel Megi, itu adalah dua narsum spesial hari ini di Talkshow Millennials.
Memang seperti kita ketahui selama 5 tahun lalu atau pencapaian dari Kementerian PUPR.
Salah satunya adalah jika kita melihat jalan tol saja dari target 1.000 km sudah dicapai sepanjang 1.500 km yang telah dilakukan oleh Kementerian PUPR.
Dan memang kita harapkan generasi milenials ini bisa terus berkontribusi dalam mengembangkan.
Juga membangun Kementerian PUPR ini dan tentunya dapat mempercepat proses pengembangan infrastruktur di Indonesia.
Kembali ke studio.
Ya, terima kasih Naya atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.
Informasi lainnya akan kami hadirkan usai jeda. After 10 akan segera kembali.